Kamis malam 8 September 2020.
Seorang pemancing menemukan sepeda motor hangus terbakar.
Di tengah semak pantai Marina Semarang.
Polisi yang datang ke lokasi menemukan kerangka manusia.
Tanpa kepala berada dekat sepeda motor.
Dari plat nomor kendaraan, nomor rangka, dan nomor mesin.
Polisi kemudian mengetahui sepeda motor ini milik Bapenda.
Pemerintah Kota Semarang.
Di lokasi penemuan kerangka, polisi juga menemukan
Tanda pengenal bertuliskan Iwan Budi.
Dari temuan ini, polisi menduga korban adalah Iwan Budi Prasetyo.
ASN pemerintah Kota Semarang yang dilaporkan hilang.
rabu empat belas september dua ribu dua puluh
Polisi kembali menyisir lokasi penemuan kerangka korban.
Selain mencari kepala korban,
Polisi juga mencari kerangka tubuh lainnya.
Bahkan Mochi, anjing milik keluarga.
Terduga korban juga membantu mencari bagian tubuh sang pemilik.
Tim Inafis Polrestabes Semarang tengah melakukan olah TKP lanjutan.
Guna mencari keberadaan bagian kepala.
Kedua tangan dan satu kaki dari korban.
Yang diduga.
Iwan Budi Prasetyo ini.
Proses pencarian dilakukan di kawasan Pantai Marina Semarang.
Di mana diawali dari titik ditemukannya.
Mayat yang hangus terbakar bersama sepeda motor.
Yang tinggal rangka.
Pencarian polisi akhirnya berbuah hasil.
Selain tulang belulang, polisi pun menemukan pisau.
Yang diduga dipakai pelaku untuk membunuh korban.
Polisi menduga korban warga kawasan Jalan Tembalang Selatan ini.
Dianiaya sebelum jasadnya dibakar.
Kamis sore 15 September 2022 dari hasil tes DNA.
Polisi memastikan identitas korban adalah Iwan Budi Prasetyo.
Sebelum ditemukan tewas mengenaskan, Iwan Budi dijadwalkan.
Diperiksa sebagai saksi kasus dugaan korupsi.
Di Bapenda, Kota Semarang oleh Ditreskrimsus Polda.
Jawa Tengah pada 27 Agustus 2000.
Meski begitu, Kapolrestabes Semarang belum bisa memastikan.
Apakah kematian korban berkaitan dengan kesaksiannya?
Di kasus dugaan korupsi di Bapenda Pemkot Semarang?
Senin 19 September 2022, dari rekaman CCTV terungkap.
Pada Senin pagi 24 Agustus 2020.
Korban ternyata tidak berangkat menuju kantornya.
Setelah terekam melintas di SPBU Sumur Boto, Jalan Teuku Umar,
Dan Jalan Sultan Agung. Korban akhirnya melintas di Jalan Raya.
Tidak jauh dari Pantai Marina.
Terakhir kali korban Iwan ini terlihat sekitar pukul.

di kawasan pantai marina semarang

Jalan raya tak jauh.
Dari TKP penemuan mayat di kawasan
Pantai Marina Semarang, dan ini merupakan
Keberadaan Iwan terakhir kalinya, di mana setelah jam itu.
Tidak ada kamera atau CCTV yang melihat keberadaan Iwan.
Hingga kemudian akhirnya keluarga melaporkan keberadaan Iwan.
Tak pulang ke rumah pada tanggal.

Ada satu HP yang di TKP itu ikut terbakar.
Jadi ini sepertinya bagian daripada perencanaan.
Bagian daripada untuk
Apa namanya, menghilangkan barang bukti.
Dibakar, kemudian di tempat yang oleh masyarakat umum jarang tersentuh.
Kamis 22 September 2022, jenazah Iwan Budi Prasetyo dibawa ke pemakaman umum Salaman Mloyo, Semarang.
Haru mengiringi proses pelepasan jenazah korban.
Hingga saat ini misteri masih menyelimuti kematian Iwan Budi.
Bahwa yang bersangkutan korban ini adalah akan menjadi saksi dalam sebuah kasus korupsi.
Jadi semakin masuk akal kalau sekali lagi ini merupakan tindak kejahatan untuk menutup-nutupi kejahatan lainnya.
Dengan spekulasi sedemikian rupa, barangkali di hadapan kita bukan hanya ini terkait dengan kasus korupsi.
Tapi juga ada kasus pembunuhan, bahkan dugaan saya 340 yaitu pembunuhan berencana dan melibatkan pihak ketiga.
Kalau melibatkan pihak ketiga, maka semakin relevan bagi kita untuk mempertimbangkan kemungkinan adanya kasus pembunuhan bayaran di sini.
Kasus pembunuhan bayaran berarti ada mastermind-nya, ada eksekutornya, dan kemungkinan ada fasilitatornya. Biar memang hukum alam semesta.
Biar menghukum. Yang pasti itu hukum karma itu ada. Yang pelakunya, baik itu yang menyuruh, baik itu yang membayari, baik itu yang mengeksekusi. 14 Oktober 2022, Pomdam 4 Diponegoro mengungkap dua anggota polisi militer Semarang, Kapten AG dan Peltu AR, diduga terlibat pembunuhan Iwan Budi. Mereka sempat diperiksa penyidik Polrestabes.
Semarang setelah seorang saksi melihat keduanya ada di lokasi kejadian pada 24 Agustus 2022. Tetapi belakangan penyidik Pomdam 4 Diponegoro menyatakan saksi mengubah keterangannya. Saksi berinisial AP bahkan ketakutan sehingga meminta perlindungan LPSK. Sementara itu, penyidikan kasus dugaan korupsi.